Terima kasih Anda masih bersama kami.
Badan Pengawas Pemilu merekomendasikan
Pemilihan umum susulan di Sydney, Australia.
Hal ini merupakan respon atas pemilih di Australia.
Yang kecewa tidak bisa menggunakan hak suara.
Meski sudah antre di tempat pemungutan suara luar negeri.
Dari peristiwa yang terjadi pada Sabtu 13 April tersebut,
Bawaslu sudah mendapatkan keterangan.
Dari penyelenggara pemilu di Sydney.
Menurut Bawaslu, penutupan TPSLN.
Yang dilakukan pada pukul 18.
Waktu setempat tidak sesuai.
Dengan prosedur yang diatur undang-undang.
Dan atas dasar itu Bawaslu
Memerintahkan penyelenggaraan pemilu di Sydney, Australia.
Untuk menggelar pemilihan susulan.
Pemilihan susulan ini hanya berlaku
Bagi warga negara Indonesia.
Yang sudah mendaftarkan diri TPSLN.
Namun tidak dapat menggunakan hak suara.
Perintahkan kepada Panitia Pemilihan Luar Negeri Sydney.
Melalui Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Untuk melakukan pemungutan susulan.
Di TPS bagi pemilih.
Yang sudah mendaftarkan dirinya.
Tapi belum dapat menggunakan hak pilihnya.
Karena TPS yang ditutup oleh PPLN.
Dan untuk mengetahui dan membahas lebih lanjut
Soal pemilu susulan di Sydney, Australia.
Sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Dengan Heranuddin, Ketua Panitia Pemilihan Luar Negeri Sydney.
Selamat pagi waktu Jakarta, Pak Heranuddin.
Bagaimana kemudian langkah dari PPLN Sydney?
Setelah Bawaslu merekomendasikan.
Adanya pemilu susulan?
Selamat pagi, terima kasih.
Kami mendengar semalam juga.
Kemudian dari KPU juga sudah menyampaikan.
Pada malam itu juga.
Setelah merespon dari Bawaslu.
Bahwa yang pertama yang dari PPNS ini lakukan.
Itu pada intinya adalah siap.
Artinya kita melakukan apa rekomendasi yang.
Diminta oleh pusat.
Yang pertama mungkin ya.
Yang agak susah dalam arti.
Jadi antrian itu tidak terdaftar memang.
Jadi bukan antrian yang sudah mendaftar.
Jadi antrian yang tidak terdaftar.
Jadi kita kesulitan juga.
Apakah yang antri pada hari tersebut.
Datang, betul-betul antri pada hari tersebut.
Itu yang pertama yang jadi persoalan dari kami.
Terus yang kedua adalah masalah.
ee
Pemilih yang melakukan pencoblosan ganda.
Jadi ketika pemilih yang sudah terdaftar.
Kemudian mencoblos itu ada di form C7.
Sedangkan C7 yang didapat dari kami.
Di TPS itu adalah manual.
Jadi kita akan merekonfigurasi.
Semua yang ada di semua TPS.
Untuk mendapatkan semua form C
Sehingga tidak dimungkinkan bagi pemilih untuk melakukan pemilihan ganda.
Itu adalah langkah-langkah yang akan dilakukan.
Selanjutnya akan melakukan penghitungan suara yang sisa.
Surat suara yang sisa.
Lalu kapan rencananya pemilu susulan ini akan digelar?
Dan bagaimana mekanisme pemanggilan para pemilih?
Yang sebelumnya belum sempat memilih.
Ataupun mencoblos di kawasan Sydney, Australia?
Untuk tahapan berikutnya.
Kita menyelesaikan dulu yang tadi pertanyaan tadi.
Apakah yang pertama tentang klasifikasi.
Yang bersangkutan pada saat tersebut antri.
Untuk membuktikan itu kita perlu sesuatu yang.
Mekanisme tertentu ya.
Jadi kita belum mendapatkan seperti itu.
Cuma yang bisa kita lakukan.
Yang saat ini bisa kita lakukan dari beberapa hal adalah.
Jadi C7 yaitu daftar hadir dari pemilih yang sudah mencoblos.
Akan kita data semua.
Selanjutnya kita akan menghitung surat suara yang tersedia.
Mungkin itu yang bisa dilakukan oleh PPLN.
Untuk mengetahui siapa yang antri itu di luar kuasa kami.
Karena yang antri tidak terdaftar.
Jadi memang antri berkerumpul.
Berkerumun orang ya.
Pada waktu tersebut memang ada orang.
Ada kerumunan orang.
Cuma kita tidak menghitung dan tidak menghat.
Mendata yang kerumunan orang tersebut.
Bisa jadi yang kerumunan orang tersebut memang.
Sudah mencoblos, kemudian menunggu.
Atau memang sekedar berkumpul.
Ya, semacam itu.
Berarti belum ada kepastian begitu Pak, tanggal berapa?
Begitu pemungutan suara nanti.
Karena ada tahapan yang sebelum memutuskan tanggal pemungutan suara ulang.
Itu harus dilalui dulu.
Untuk memastikan tidak ada double vote.
Jadi pencoblosan orang yang sama dua kali.
Itu akan melanggar undang-undang juga.
Dan lokasi dipastikan di tempat yang sama ya Pak ya nantinya?
iya diperkirakan di tempat yang sama ya pak ya nantinya
Tempat yang sama kemungkinan besar.
Kalau terjadi kemungkinan besar dilakukan di KJRI ya.
Baik, terima kasih Pak Heranuddin.
Ketua PPLN Sydney, Australia sudah bergabung bersama kami di
Layar Pemilu Terpercaya 2019.